Di rumah sendiri, saya diperlakukan seperti maling oleh ayah dan kakak saya.
Sekarang sahabat saya pun satu-satunya sudah tidak bisa dipercaya. Kau keliru menilai.
Bapak yang keliru menilai saya. Saya tidak mungkin melakukan hal itu, Pak. Kalau saja tidak ada yang mengancam.
Membunuh saya kalau saya tidak mau melakukannya. Kami tidak punya waktu mendengar cerita masa lalumu, Bos.
Mengenai kemungkinan bergeraknya suatu massa sesudah terbakar oleh desas-desus.
Tentang masa lalunya Kusasih itu membuat saya betul-betul khawatir.
Ya. Terus terang kita harus melakukan sesuatu, Pak Kades, sebelum ramalan Pak Pur menjadi kenyataan.
Oh ya Pak, saya dengar begitu si Kosasi kembali ke Cikoneng ini sering sekali dia.
Berkunjung ke rumah Pak Pur. Apa betul, Pak? Ya, betul. Dia dan Yoyon nampaknya senang sekali.
Membicarakan masalah-masalah sosial.
Karena mereka tahu bidang itu yang saya tekuni sejak saya masih muda. Jadi mereka sering datang.
Pada saya. Tapi apa pernah ya Pak Pur menanyakan pada dia masa lalunya di apa itu penjara Cipinang, Pak?
Saya lebih tertarik membicarakan hari depan seorang pemuda daripada masa lalunya, Pak.
Apa sebenarnya yang bisa dia curi dari kandang sapi Bapak?
Kan di sini tidak ada TV ataupun radio.
Di sini memang tidak ada TV dan radio, Sersan.
Tapi dia telah berhasil menggasak pompa listrik yang harganya cukup mahal.
Ya, dalam keadaan seperti sekarang ini, Pak, jelas saya belum bisa bertanya pada si Nanang siapa kira-kira orang yang telah menggolok dia.
Mungkin Bapak tahu siapa orangnya.
Saya tidak boleh menuduh orang secara gegabah, Sersan.
Tapi kalau saya boleh mencurigai seseorang, saya hanya akan sebut satu nama.
Kalau begitu sekarang saya harus ke rumah Pak Pur, Pak.
Nampaknya ramalan Pak Pur akan menjadi kenyataan.
Saya permisi, Pak.

saya akan mencari siapa yang bisa menggoloknya

saya akan mencari siapa yang bisa menggoloknya
Kenalkan, Sersan Mail.
Sengaja beliau datang kemari untuk bertemu dengan kamu, Gos.
Karena seisi desa Cikoneng sekarang sudah mulai tahu.
Pernah dihukum 3 tahun di penjara Cipinang karena merampok.
Masalah kamu pernah dihukum di Cipinang 3 tahun.
Itu bukan urusanku.
Kau tetap akan jadi sahabatku.
Kalaupun kau pernah dihukum 100 tahun.
Lalu untuk apa polisi ini menemui saya di sini?
Rumah sendiri.
Saya diperlakukan seperti maling oleh ayah dan kakak saya.
Sekarang sahabat saya pun satu-satunya.
Sudah tidak bisa dipercaya.
Kau keliru menilai, Kos.
Bapak yang keliru menilai saya.
Saya tidak mungkin melakukan hal itu, Pak.
Kalau saja tidak ada yang mengancam akan membunuh saya.
Kalau saya tidak mau melakukannya.
Tidak punya waktu mendengar cerita masa lalumu, Bos.
Yang kami akan lakukan sekarang.
Menyelamatkan masa depanmu secepatnya.
Kamu buat sementara. Tua bangka. Saya pikir Bapak seorang guru besar. Bapak akan berpikir lebih dari yang lain. Tapi ternyata sama busuknya. Diam kamu!
pak purninta adalah saya yang menahan kamu gos
Tahu duduk perkaranya. Ngerti?

itu ternyata sama busuknya
kamu berani bicara sekalian itu dengan saya

dan dengarkan apa yang dikatakan pak purn
supaya kamu tahu apa yang terjadi
Pak Pur, supaya kamu tahu.
Tolong ceritakan duduk perkaranya, Pak Pur.
Agar anak muda ini bisa menghargai usaha kita untuk menyelamatkannya.
Silakan.
Dalam seminggu ini.
Sudah 5 kali terjadi pencurian di desa Cikoneng.
sudah lima kali terjadi pencurian di desa cikone
Padahal bertahun-tahun desa ini.
padahal bertahun tahun desa ini aman
Bahkan semalam.
Pegawai kandang sapinya Paman
terpaksa dirawat di buskesmas
Terpaksa dirawat di

Karena terkena luka bacok dari pencuri.
Yang berusaha mencuri pompa air listrik.
Nah.
Membuat semua orang jadi curiga.
Bahwa kau adalah pelaku dari segalanya.
bahwa kau adalah pelaku dari segalanya
Bapak juga percaya seperti yang lain-lain?
lalu mengapa bapak minterser samail menangkap saya

Menahan kamu untuk sementara.
Sampai keadaan menjadi tenang kembali.
Dan pencuri yang sebenarnya dapat ditemukan.
dan pencuri yang sebenarnya dapat ditemukan
Apakah dengan ditahannya saya oleh polisi,
Nama baik saya tidak akan semakin parah.
namun baik saya tidak akan semakin parah
Pokoknya sekarang kamu tidak usah pikirkan nama.
pokoknya sekarang kamu tidak usah pikirkan nama baik
Yang penting keselamatan kamu.
Memangnya kenapa dengan keselamatan
memangnya kenapa dengan keselamatan saya
Sewaktu-waktu kau bisa berhadapan dengan massa yang tidak terkendali.
Nah, Sarip bisa menceritakan apa yang dia dengar.
nah across bisa menceritakan
Belasan.
Pemuda warga desa Cikoneng ini.
Sudah merencanakan akan menculik Kak Engkos malam nanti.
Dan mereka juga sudah merencanakan.
Akan membakar kemarahan warga desa.
Kang Kos hingga parah.
Siapa biang keladinya?
Orang yang melamar Teh Yuyun.
Jangan berbuat sesuatu yang melanggar hukum.
Serahkan semua pada polisi.
Kalau sudah jelas.
Dia akan mencelakakan saya.
Kenapa polisi tidak mau bertindak?
Justru sekarang ini kami bertindak.
Buat menyelamatkan kamu.
Di dalam tahanan polisi.
Justru kamu dijamin akan lebih aman.
Daripada di luar.
Sampai babak belur.
Orang yang dekat itu.
Ialah orang yang menyintai kamu.
Sekalipun dia jauh.
Dan orang yang jauh itu.
Ialah orang yang
Tidak menyintai kamu.
Sekalipun dia dekat.
Atau kerabatmu sendiri.
Di tangan Allah.
Dan di tangan bapak-bapak.
Saya mohon perlindungan.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Selamat siang, Pak Purwo.